Mahasiswa dari dua perguruan tinggi di Indonesia membuat mobil berbasis energi listrik bergaya off-road.
Untuk diajak berkeliling Indonesia dari Sabang sampai Merauke.
Bukan hanya itu, mobil ini juga diproyeksikan dapat mengikuti rally paling ganas di dunia, yakni Rally Dakar.
Lalu bagaimana sebenarnya teknologi mobil rally listrik buatan anak bangsa ini?
Berikut ini liputannya.
Inovasi anak negeri dalam membuat kendaraan kembali hadir melalui karya mobil listrik.
Mobil listrik ini bernama Blitz yang diambil dari dua nama perguruan tinggi.
Yakni Universitas Budi Luhur dan Institut Teknologi 10 November yang merancang serta membuat mobil listrik bersama-sama.
Mobil itu juga diproyeksikan dapat mengikuti ajang balap paling ganas di dunia, Rally Dakar.
Namun, sebelum mimpi tersebut terwujud,
Terlebih dahulu, ketahanan mobil ini akan diuji dengan menjelajahi Indonesia.
Dari Surabaya ke Sabang hingga Merauke sejauh 15.000 km.
Tujuan daripada peluncuran hari ini adalah juga turut mendukung kegiatan mencoba ya.
Mencoba di lapangan endurance daripada mobil ini.
Dan juga daripada tim yang akan mencatat kelemahan-kelemahan selama perjalanan.
Semoga nanti dalam perjalanan ini nanti bisa menjadi mobil.
Yang cukup tangguh, khususnya kalau memang nanti bisa turun pada rally Dakar di kemudian hari.
Pada saat kita membuat Blitz ini kami yakin gitu ya.
Kalau kita mampu membuat mobil rally, mobil racing, mobil yang lebih tinggi dari spek kendaraan biasa.
Seharusnya bisa ya, seharusnya bisa.
Nah, itu tantangan nanti kami berdua di universitas masing-masing untuk bisa mengangkat mobil yang tadi bisa untuk produksi pada umumnya.
Diproyeksikan untuk rally.
Mobil ini memiliki ground clearance yang cukup tinggi.
Sekitar 34,5 cm yang memungkinkan melahap jalan off-road.
Berangkat tubular dan berbodi aluminium.
Mobil ini dibangun dengan tingkat kandungan lokal yang tinggi.
Kecuali baterainya yang masih harus diimpor dari Korea Selatan.
Tantangannya sebenarnya sama aja di mana pun, di negara mana pun tantangannya sama.
Jadi secara teknologi kami semua setara.
Tinggal kita semua bagaimana kita mendapat dukungan dari.
Banyak pihak, terutama dari pemerintah, untuk dapat mengembangkan mobil listrik ini.
Jadi semua, karena kita fokus di komponen elektroniknya, jadi semua komponen kita waterproof.
Termasuk dari mobil juga kita uji waterproofnya juga.
Kebetulan dari Jogja sampai Jakarta kita juga dilewati beberapa hujan dan genangan air.
Dengan kapasitas baterai 350 volt.
Mobil rally listrik ini bisa menempuh jarak terjauh 300 km.
Dalam sekali pengisian penuh selama 8 hingga 12 jam.
Dari motor listrik yang dimiliki,
Daya yang dihasilkan bisa mencapai 55 kW.
Yang setara dengan 150 tenaga kuda.
Atau nyaris sama dengan kekuatan mobil bensin berkapasitas 1500 cc.
Dengan dukungan dari perusahaan listrik negara,
Mobil ini akan difasilitasi di sektor pengisian listrik.
Di setiap kabupaten kota yang dilintasi selama mengeksplorasi Indonesia.
Albi Pratama, Jakarta.